Baik, terima kasih Pak Dirgeko.
Terkait dengan kasus pengeroyokan dan pemukulan.
Kemudian 4 pelaku lainnya yang sudah ditangkap.
Ini Ya, dengan data hasil.
Yang tiga tersebut kita rumuskan secara bersama, kemudian.
Tersangka untuk perkara yang korbannya Ade Armando. Dari enam.
Tersebut, kemudian dua tersangka di
Nama-nama tersebut berdasarkan
Dari hasil identifikasi.
Berdasarkan dari hasil.
Kajian saintifik yang dilakukan.
Oleh Direktorat Kriminal Khusus.
Yang bekerja sama dengan Direktorat.
Kriminal Umum untuk menentukan ini.
Tersangka itu sudah memenuhi kriteria.
Alat buktinya.
Dan saat ini sedang kita